Jika suatu perbuatan pidana seseorang telah memenuhi unsur-unsur dari suatu tindak pidana.
Apakah hukum pidana memungkinkan adanya pengecualian atau alasan penghapus pidana?
Tolong dijelaskan, saudara.
Baik, apabila pada buku 1 KUHP yang saat ini masih berlaku, pada bab 3 ada alasan-alasan yang bisa mengecualikan, menambah, atau mengurangi pidana.
Mulai dari pasal 44 sampai dengan 54.
51. 44 ini adalah dirumuskan secara negatif untoerekeningsvatbaarheid, ketika seorang tidak dapat dipertanggungjawabkan karena ada terganggu pada pertumbuhan jiwanya atau karena penyakit.
Kemudian kalau kita beranjak ke pasal 48, seseorang yang melakukan perbuatan pidana karena ada daya paksa atau overmacht.
Atau keadaan darurat, Notzustand, itu juga tidak dapat dimintakan pertanggungjawaban pidana.
Berikutnya dalam pasal 49 kita juga mengenal adanya pembelaan terpaksa atau noodweer dan noodweer excess, pembelaan terpaksa yang melampaui batas.
Ketika seorang melakukan self defense, pembelaan dirinya kada ada ancaman seketika yang melawan hukum, yang mengancam harta benda atau kesusilaan atau bahkan nyawa dia.
Maka orang bisa melakukan pembelaan terpaksa.
Jadi 48 terpaksa, 49 terpaksa, dan pasal 51 yang terakhir tentang perintah jabatan atau ambtelijk bevel adalah seseorang melakukan perbuatan pidana karena diberikan perintah jabatan oleh penguasa atau pejabat yang berwenang.

bagaimana substansi dan makna dari ketentuan pasal lima puluh satu
Bagaimana substansi dan makna dari ketentuan pasal.
tentang perintah jabatan amtelk bevel sebagai salah satu alasan penghapus pidana yaitu alasan pembenar
Tentang perintah jabatan Ambtelijk Bevel sebagai salah satu alasan penghapus pidana, yaitu alasan pembenar.
jika yang ditanyakan penasihat hukum adalah pasal lima puluh satu ayat satu maka redaksionalnya adalah niat strafbar tidak dipidana orang yang melakukan suatu perbuatan pidana karena adanya perintah jabatan
jika yang ditanyakan penasihat hukum adalah pasal lima puluh satu maka redaksionalnya adalah pasal lima puluh satu maka redaksionalnya adalah pasal lima puluh satu
Orang yang melakukan suatu perbuatan pidana karena
Adanya perintah jabatan atau ambtelijk bevel yang diberikan oleh penguasa yang berwenang.

Van Bemmelen, majelis mohon.

Ketika seseorang menerima perintah jabatan dari penguasa atau pejabat yang berwenang,
Maka sesungguhnya Profesor Van Bemmelen dalam bukunya Hukum Pidana 1 mengatakan,
Si penerima perintah ini sesungguhnya berada dalam keadaan terpaksa.
Karena dia menghadapi konflik.
Apa itu konfliknya?
Konfliknya adalah di satu sisi dia tidak boleh melakukan suatu tindak pidana.
Dan kemungkinan kalau dia melakukan suatu tindak pidana dia dapat dipidana.
Tapi di satu sisi ada perintah jabatan yang harus ditaati atau dilaksanakan oleh si penerima perintah tersebut.
Jadi dia berada dalam dua konflik tadi.
Diperhadapkan pada satu sisi dia menghindari kemungkinan dapat dipidana karena melakukan suatu tindak pidana.
Dan di sisi lain juga ada perintah jabatan yang harus dilaksanakan atau ditaati.
Oleh yang bersangkutan.